Nggak boleh kasih tahu.
Reva sama Boy dulu.
Salah paham lagi.
Yaudah, pokoknya kalian berdua harus ingat.
Jangan ember dan jangan sampai keceplosan.
Loh.
Kalau Raya gue setuju.
Masih aja lu bercanda.
Kok kamu tiba-tiba bisa ada di rumah sakit sih?
Emangnya kamu gak izin sama Ira?
Sri udah bilang sama Bira.
Pulang ke rumah.
Padahal mau ketemu Mang Diman.
Soalnya Sri tahu Mang Diman lagi di luar.
Kita bisa makan berdua kayak gini.
Jadi diam-diam teh.
Sri memendam rasa padaku.
Rasa enek sih iya, Mang.
Nyampe belum ya Mang Diman?
Kamu tuh di mana sih?
Punya handphone tuh diangkat.
Bukan didiemin aja.
Kamu udah di rumah sakit belum?
Udah jenguk Boy kan?
Ini kamu tuh di mana sih?
Di rumah sakit apa di pasar?
Di luar rumah sakit.
Saya lagi beli makanan buat Den Boy.
Buat sayanya.
Terus si Boy sama siapa dong?
Besar nanya.
Si Boy itu sama siapa di kamarnya?
Tapi sekarang Repanya udah pulang lagi nya.
Sekarang sih ada teman-teman yang lainnya.
Kamu tuh bener-bener bikin emosi.
Diman, sekarang juga kamu harus balik ke kamarnya si Boy.
Siap nya, siap.
Aduh, Mang Diman.
Kalau enggak nih, saya kembaliin kamu ke kampung halaman kamu.
Nyonya manggil saya suruh ke rumah sakit.
Aduh, Mang Diman.
Katanya cinta sama Sri.
Masa Sri mau ditinggalin sih?
Ya udah kalau misalnya Mang Diman pergi dari sini, tinggalin Sri untuk selama-lamanya.
Ya bener bae.
Jangan atuh Sri.
Ini mah sebentar.
Bodoh.
Aduh, kumaha ieu teh?
Sebentar, nanti saya balik lagi ya.
Terserah Mang Diman.
Pokoknya kalau Mang Diman pergi ninggalin Sri,
Sri juga bakalan pergi ninggalin Mang Diman.
Jangan berharap cinta lagi dari Sri.
Aduh, jam terbaik.
Ah! Ah!
Mang Diman ke rumah sakit sebentar, kemudian Mang Diman sini dulu lagi.
Ri, tunggu.
Tunggu sebentar di sini aja, please.
Kan Sri ke sini kan demi Mang Diman.
Masa gitu sih?
Saya lagi selesai makan dulunya ini nyonya.
Ngertiin dong Aa Diman sebentar aja.
Nanti balik lagi ke sini ya.
Ngertiin Adiman sebentar aja.
Nanti teh saya balik lagi ke sini.
Sebentar, iya, sebentar lagi nyampe nya.
Ini udah sampai pintu gerbangnya.
Oh, sampai pintu gerbang.
Lo harus tahu tuh.
Emak tirinya Reva emang jahat banget.
Gue yakin dia cuma mau ngambil dan meraup semua harta kekayaan bokapnya Reva.
Gue jadi makin penasaran.
Seumuran sama kita. Emang lo gak pernah ketemu sama nyokap tirinya kalau ke rumahnya?
Gak pernah gitu.
Nih ya, nyokap tirinya Reva itu dia kayak seumur-umuran kita gitu deh, tinggi.
Yaudah, gue ke sana sekarang ya.
Digebukin sama siapa?
Gue juga gak tahu boy sama siapa.
Gue sana dulu ya.
Bukannya ngajakin Haikal.
Haikal biar temenin si Boy dulu.
Sini lagian kan dia juga masih sakit, masih gendong bayi gitu tangannya.
Jadi biar kalian aja yang temenin Ian ya.
Enggak, enggak.
Udah, lo pada aja yang pergi.
Raya sama Cindy kan mau datang juga.
Aku kan mau ditemenin, mau diperhatiin sama kamu juga.
Terus gue ngapain ikut?
Megan, ada anak warrior yang suka sama lo. Siapa tau cocok.
Siapa, siapa, siapa, siapa?
Bebek, kamu.
Bebep, kamu tuh gimana deh?
Tega banget masa aku sama Megan mau diajak ke tempat teman kamu digebukin.
Iya, kalau kita yang digebukin gimana?
Kalian berdua harus denger baik-baik apa yang mau aku sampaikan ini ke kalian, ya.
Dan jangan sampai Boy atau Reva tahu.
Tapi kalian berdua harus janji dulu.
Jangan ember dan jangan sampai keceplosan.
Ya udah ah, buruan.
Apa?
Sebenarnya nggak ada yang digebukin.
Aku cuma mau kasih tahu ke kalian berdua.
Adriana ibu tirinya Reva itu.
Dia mantan pacarnya Boy.
Tuh kan kita semua tuh udah curiga.
Soalnya selama ini si Adriana tuh selalu aja ngindar dari Haikal.
Iya, dia juga takut ketahuan sama Haikal.
Terus kenapa Reva gak boleh tahu?
Ya aku cuma takut aja kalau Reva bakal mundur lagi dari Boy.
Biar gimana pun kan itu mempengaruhi hubungan mereka.
Eh, tapi kok Boy gak boleh tahu?
Kalau Boy sampai tahu, Boy bakal ragu dan bingung buat deketin Reva.
Dan gue juga udah gak mau ada hubungan apa pun sama mantan pacarnya itu.
Dan kalau sampai Reva atau Boy tahu, hubungan mereka berdua bisa mental lagi.
Soalnya mereka berdua itu saling suka.
Gimana pun caranya kita nggak boleh kasih tahu Reva sama Boy dulu.
Kalau enggak, nanti mereka bisa lagi, salah paham lagi.
Yaudah, pokoknya kalian berdua harus ingat.
Jangan ember dan jangan sampai keceplosan. Oke?
Yaudah.
Loh, kok udah pada balik?
Lu tau gak si Dadu digebukin sama siapa?
Sama mbak pelayan warteg.
Gimana gak digebukin?
Makan 500.
Satu.
Tadi perasaan lu ngomong soal mama tirinya Reva ya?